Bus antar kota dalam provinsi dengan kelas ekonomi tidak membuat sekat sopir.
I saw them on Instagram.
Ini sebenarnya bisa panjang, bisa sampai 3 jam kalau ngomongin ini soalnya.